Ekor paus putih atau orca yang terjebak di perairan Sakhalin, Rusia yang membeku.
Dan sejumlah petugas berusaha menyelamatkan para orca itu untuk kembali ke laut lepas yang tidak beku.
Ada keempat orka terdiri dari 3 orka dewasa dan seekor orka bayi.
Mereka terjebak di perairan Sakhalin, Rusia yang membeku pada Selasa malam.
Petugas kesulitan menyelamatkan orka-orka itu karena lokasi perairan yang dangkal.
Dan juga berkarang sehingga kapal pemecah es tidak bisa menjangkau orca lebih dekat.
Penyelamatan dilakukan dengan cara manual, yaitu memecah es dengan alat seadanya.
Dan akhirnya keempat orka tersebut bisa digiring ke laut terbuka.
Wah ini ya, alhamdulillah ya.
Meski demikian, para petugas penyelamat masih terus berada di lokasi.
Dan terus memantau keberadaan paus putih itu agar tidak kembali terjebak di es.
Ini mengingatkan kita pada Free.
Udah lama ya filmnya ya.